Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kementerian BUMN berencana mengambil sejumlah pinjaman.
Untuk menutupi pembengkakan biaya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Juru bicara Kementerian BUMN Arya Sinulingga mengatakan
Dana APBN yang akan digunakan untuk menutupi kekurangan pembengkakan biaya.
Sudah tersedia dalam bentuk PMN atau penyertaan modal negara.
Sebesar 4,1 triliun rupiah.
Dana ini disalurkan ke PT Kereta Api Indonesia sebagai pemimpin proyek kereta cepat.
Arya juga mengklaim pembengkakan biaya proyek juga akan ditanggung oleh konsorsium BUMN Tiongkok.
Yang jumlahnya diperkirakan lebih dari 3 triliun rupiah.
Sedangkan kekurangan biaya lainnya akan ditutup melalui pinjaman.
Yang akan dicari oleh perusahaan, yakni PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau KCIC.
Arya optimis pinjaman ke swasta triliunan rupiah itu akan cepat diperoleh.
Meski target uji coba sudah di depan mata. Udah itu, nanti yang 75% kita akan cari loan. Loan. Loan yang akan dibayar.